Sineas muda Indonesia asal Blitar, Livi Zheng, kembali menggarap film Hollywood.
Film yang diberi judul Inside ini rencananya akan dirilis pada awal 2017.
Hebatnya lagi, dalam film ini Livi mengajak aktor silat asal Tasikmalaya,
Yayan Ruhian untuk merancang adegan perkelahian.
Kita patut berbangga dengan kehadiran film Inside.
Meski dibuat di Hollywood, Amerika, namun film ini sebenarnya rasa Indonesia.
Karena dua peran penting, yakni sutradara dan fight choreographer, digarap oleh orang Indonesia.
Livi Zheng juga berencana membuat film berjudul Karapan Sapi.
Di mana film ini akan menceritakan secara detail budaya karapan sapi di Pulau Madura.
Wahyu Pratama, Surabaya.